Mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Bertemu dengan Wali Kota Solo, Jawa Tengah, Gibran Rakabuming Raka pada Selasa.
Keduanya sarapan bersama sambil membicarakan sejumlah hal secara tertutup.
Anies mengatakan pertemuannya dengan Gibran hanya bersilaturahmi.
Dan berdiskusi soal pengelolaan kota.
Keduanya membantah ada pembicaraan terkait Pilpres.
Maupun pencalonan Gibran untuk Pilgub DKI Jakarta.
Ada udang di balik batu, alias punya maksud tersembunyi.
Itulah ungkapan yang disebutkan Ketua DPP PDI Perjuangan Said Abdullah.
Saat mengomentari pertemuan itu.
Said juga menuding tindakan Anies sebagai upaya untuk memecah belah internal partai PDI Perjuangan.
Sebab belakangan Gibran sedang digadang-gadang untuk maju dalam Pilgub DKI Jakarta.
Saja untuk mecah belah PDI Perjuangan.
Itu bagian cara Anies membuat kontrasing terus-menerus langkahnya.
Supaya lebih dikenal publik.
Dan ingat, kalau dia muji-muji Gibran,
Pasti ada udang, ada batu di balik udang.
Pernyataan berbeda disampaikan Kepala Badan Pembinaan Organisasi Keanggotaan dan Kaderisasi Partai Demokrat Herman Khaeron.
Ia menilai tuduhan Said Abdullah terlalu subjektif.
Oh, itu baik untuk mencairkan suasana.
Untuk merekatkan kembali keregangan yang selama ini terjadi.
Kan harusnya begitu. Ini berpikiran objektifnya ya begitu gitu.
Jadi jangan lagi kemudian dipengaruhi terlalu besar oleh pemikiran subjektif.
Sehingga tetap kita menjaga atau tetap meregangkan masyarakat yang selama ini memang terpolarisasi.
Momen pertemuan Anies dan Gibran juga dibagikan.
Di media sosial Instagram milik Anies.
Dalam kolom caption, bakal calon presiden dari Partai Nasdem ini menyebut.
Mereka berbicara soal pengelolaan kota dan transportasi publik.
Baik di Solo maupun di ibu kota.
Tim Liputan CNN Indonesia.